Saudara, ratusan jemaah calon haji embarkasi Jakarta Pondok Gede 1.
Tiba di Bandara Ama Madinah, Arab Saudi pada Minggu pagi.
Mereka akan tinggal di Madinah selama 9 hari untuk melakukan ibadah sunnah Arba'in.
Jamaah calon haji embarkasi Jakarta Pondok Gede 1.
Tiba di Bandara Ama Madinah pada Minggu pagi waktu setempat.
Jamaah selanjutnya dibawa ke tempat penginapan di wilayah Simaliyah atau utara Masjid Nabawi di hari Minggu.
Ada 7.000 hingga 9.000 jamaah haji Indonesia tiba di Madinah.
Ini kita insya Allah akan menerima 8 kloter yang melalui fast track ya.
Setelah JKG 1 ini nanti JKG 2 sekitar pukul 10 waktu Arab Saudi.
JKG 2 melalui fast track juga.